Dua lampion berukuran raksasa yang dipasang di Wihara Tridharma Hyang Siangti.
Di Desa Sungai Kakap, Kabupaten Kuburaya, Kalimantan Barat.
Menjadi magnet bagi para pengunjung.
Menurut pengurus kelenteng, lampion raksasa ini memiliki tinggi lebih dari 3 meter.
Berdiameter hampir 6 meter dengan bobot sekitar 80 kg.
Lampion yang dibuat oleh anggota kelenteng ini membutuhkan dana mencapai 18 juta rupiah.
Dan waktu pengerjaan 2 bulan.
Pemasangan lampion ini ditandai dengan tarian barongsai.
Pesta kembang api, dan ledakan mercon.
Warga menyambutnya dengan antusias.
Dan satu hal yang memberikan pesan bahwa ini merawat betul pesan peradabannya.
Jangan dilihat soal masalah besarnya, tapi itu menunjukkan bahwa kebesaran jiwa.
Semarak Imlek juga dirasakan di Tangerang Selatan.
Sebanyak 880 lampion dengan tiga tema berbeda berjajar rapi di salah satu mal di Alam Sutera, Kecamatan Serpong Utara.
Pengunjung mal disuguhi pemandangan lampion setinggi 2 meter dengan bermacam karakter.
Seperti rusa, kereta kencana, naga, dan tentunya lampion kelinci air setinggi 8 meter.
Lampu-lampu dari lampion ini menyala sejak pukul 5 sore hingga 10 malam. Festival yang akan diadakan hingga akhir
Maret ini bisa dinikmati pengunjung tanpa mengeluarkan uang sepeser pun. Festival Lampion mungkin yang semeriah ini saya baru lihat ya. Tapi cukup meriah ini sini karena mungkin kalau yang mungkin orang lihat lampion mungkin di atas-atas ini, tapi sudah berkarakter ya, ada naga, ada sesuatu ya, itu mungkin menarik ya. Bicara soal Imlek, jika biasanya angpau berbentuk amplop kecil nan imut,
Namun, sebuah rumah produksi souvenir di Kabupaten Blitar, Jawa Timur membuat hampers angpau berukuran jumbo berisi aneka camilan.
Dan mainan. Jelang Imlek, pesanan hampers angpau raksasa ini laris manis diburu pelanggan untuk dijadikan.
Hadiah untuk kerabat. Sekitar 500 paket pesanan sudah dibeli, baik untuk wilayah Blitar hingga luar.
Pulau seperti Kalimantan, Sumatera, dan Makassar. Biasanya orang-orang tuh ngasih angpau kan kecil ya, jadi kecil bentuknya kayak angpau.
Amplop gitu isinya uang. Nah, ini kita bikin the giant angpau, jadi angpau raksasa. Jadi begitu
Orang nerima ini angpaunya gitu, kelihatan gede gitu kan. Nah, ini merupakan sebuah terobosan biar Imlek tahun ini.
Lebih meriah. Harga angpau jumbo ini dibanderol mulai dari Rp50.000 hingga Rp160.000 per paket, tergantung isi dan jenisnya. Tim Liputan CNN Indonesia.